Sedangkan pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Anies Baswedan Sandiaga Uno.
Menyodorkan program unggulan yang bernama OKOC atau One Kecamatan One Center.
Program ini menurut Sandiaga merupakan program untuk mencetak 200 wirausahawan baru.
Untuk merealisasikan program tersebut, pasangan Anies Sandi mengaku sedang menyusun formula bantuan permodalan. C, OKOC.
Bagi para karyawan yang mau mencoba buka usaha sendiri.
Atau wirausahawan pemula yang ingin mengembangkan sayap usahanya.
Selain itu, Anies Sandi juga akan menyiapkan pasukan yang berisi anak muda yang menjalankan bisnis mentorship.
Jadi ini program OKOC adalah program One Kecamatan One Center for Entrepreneurship.
Jadi saya bilang bahwa OKOC bisa menghadirkan pembiayaan yang juga secara syariah bisa disepakati.
Bagaimana program bagi hasilnya dan lain sebagainya.
Nah, kami bisa membidik.
Pengusaha-pengusaha seperti Pak Hasan, pemilik dari nasi uduk Oke ini.
Sebagai salah satu daripada 4 sampai 5 ribu pengusaha pemula, pengusaha UKM.
Yang bisa kita support untuk menciptakan lebih banyak lagi lapangan kerja.